Tadi kata lo suruh ngojek.
Apaan? Ini buat tamu.
Lu bercanda.
Ih, beneran gak bisa dikeluarin.
Udah mulai jualan?
Mau beli emangnya?
Enggak, cuma nanya aja.
Tega banget, Pur.
Ada orang repot.
Amplop duit ya? Iya.
Eh, diam. Ini duit emak.
Ini semua gara-gara si Ojak.
Masa lebih belain Mila daripada emak?
Tati gak tau jawabannya.
Bagi duitnya, bagi duitnya, bagi duitnya.
Udah ketemu duitnya.
Akhirnya dapat duit juga.
Kan tadi udah, Be.
Lan, jangan main bola di dalam.
Ih, Babe, harusnya Rondon yang dimarahin, bukan Mila.
Dia main bola di dalam, Be.
Ronron nggak sengaja nendang ke dalam.
Dikasih tau jawab aja.
Jangan bentar-bentar dimarahin.
Gara-gara sering dimarahin.
Nangin aja terus.
Sama anak pakai ngiri.
Satu bocah.
Biar kata dia bandel.
Dia kan anak lu satu-satunya.
Handphone Mila bunyi.
Sekarang Mila sama Ronron tinggal di rumah Babe.
Di Rawa Bebek.
Maaf ya, Cing.
Bener ya, Cing?
Babe nanya apaan tadi?
Kalau saya mudik, saya udah di kampung, Mbak.
Nggak di sini.
Kan senyum itu indah.
Iya, kalau orang lain yang senyum.
Jadi encing lo si Ipa.
Mau ke sini?
Kemarin entu abis sholat Id.
Cing Ipa udah ke Setu.
Tapi kagak ketemu.
Benar dia mau kemari?
Emangnya kenapa sih?
Babe takut ya sama Cing Ipah.
Enggak lah ya.
Lah, emang apa?
Pur, hari ini ada yang ngajak makan makan lagi nggak ya?
Di rumah siapa, Pur?
Di rumah Pak Sopyan.
Lebaran tahun depan.
Pur, kamu mau ke mana? Kan baru datang.
Mau tahu aja apa mau tahu banget?
Mau tahu banget, Pur.
Kasih tahu nggak ya?
Kasih tahu atuh, kan saya nanya.
Tapi gue nggak mau ngasih tahu.
Kacangnya jangan dimakanin terus.
Itu kan buat tamu.
Siapa yang ngabisin?
Ini orang masih Lebaran.
Ya emang penumpang kalau lebaran masuk ke dalam jalan kaki.
Tuh kan, abang mah gitu sih.
Kalau dibilangin main pergi aja.
Apaan? Ini buat
lo bercanda ah
Dah. Ih, beneran nggak bisa dikeluarin.
Udah mulai jualan?
Mau beli emangnya?
Tega banget, Pur.
Ada orang repot bukan dibantuin.
Saya mau ke rumah gebetan saya.
Tadinya sih gue mau bikinin kopi.
Ya udah, Pok.
Ke tempat Ani bisa saya tunda.
Lu lemesin dah.
Eh, tangannya bukan lunya.
Pecahin aja ya.
Jangan, Bang, masih baru.
Udah, abang ojek dulu ya.
Jadi makan lagi nih kacang.
John, kamu gak dagang, John?
Ini kan udah Lebaran.
terserah aku dong
kok gak pake coklat
jangan pake datang datang
kok gak pake cuy
Lucu itu kalau lihat manusia cupu lagi cemberut.
Kalau mau beli gas tempatnya bukan yang ini, Bang Ojak.
Bang Ojak, pegangin dong.
Eh, Bang Ojak jangan geer dulu.
Nggak kurang, nggak lebih.